Babak demi babak, fakta demi fakta mengiringi perjalanan kasus pembunuhan yang melibatkan Ferdy Sambo.
Nama-nama pemain yang disinyalir ikut terlibat pun terungkap.
Bagaimana suara lini masa dalam mengikuti perjalanan drama Ferdy Sambo yang sudah bergulir lebih dari satu bulan belakangan?
Bergabung lead analis Drone Emprit, Rizal Nova Mujahid. Selamat malam, Mas Rizal.
Selamat malam, Mbak.
Baik, Mas Rizal, lebih dari satu bulan drama pembunuhan Brigadir Yosua yang melibatkan Ferdy Sambo bergulir babak demi babak, fakta demi fakta.
Sampai hari ini polisi menetapkan istri dari Ferdy Sambo, Putri Candrawati, sebagai tersangka baru.
Bagaimana suara di dunia maya, di lini masa dari warganet merespons penetapan tersangka Putri Candrawathi ini?
Mbak. Jadi penetapan tersangka pada Putri Candrawathi ini disambut positif ya.
Utamanya positif oleh publik.
Kalau kita cermati lebih dari 10.000 percakapan itu beredar di Twitter terkait penetapan tersangka pada Putri Sambo ini.
Saking tingginya gitu.
Minat publik pada babak baru penetapan Brigadir J ini, penembakan Brigadir ini sampai-sampai kata Putri Candrawathi terus merangsek dalam trending topik Indonesia.
Jadi kita lihat dalam beberapa jam terakhir ya, dalam beberapa jam terakhir itu nama Putri Sambo atau Putri Candrawathi itu terus-terusan naik di trending topic Indonesia.
Itu soal apa yang terjadi pada hari ini.
Penetapan tersangka babak baru.
Sudah lebih dari satu bulan berjalan.
Secara keseluruhan ini menjadi isu.
Yang paling hangat diikuti oleh warganet.
Bagaimana Mas Rizal dari Don Emprit sendiri melihat atau meng-capture perjalanan ini?
Terutama begini ya, dalam Bapak yang dihadirkan di ruang publik dengan pengungkapan fakta-fakta terkait kasus ini.
Sedemikian menariknya untuk publik. Terlebih.
Ini dipanaskan dengan berbagai spekulasi liar yang beredar di.
Dan kalau kita lihat ini dari kasus pidana.
Isu ini perlahan berubah menjadi gosip dalam perbincangan masyarakat.
Misalnya tentang ada mafia.
Lalu adanya kerajaan.
Itu kan jadi gosip-gosip gitu ya.
Spekulasi-spekulasi seperti ini.
Terus berkembang di media massa.
Jadi kalau kita.
Itu flashback itu ada empat puncak besar perbincangan tentang kasus ini.
Pertama, pengungkapan meninggalnya Brigadir J.
Diikuti dengan keraguan publik karena melihat berbagai kejanggalan.
Lalu kedua, penetapan Ferdy Sambo sebagai tersangka.
Diikuti kembalinya harapan publik.
Agar kasus ini terang benderang gitu.
Kembali lagi publik ragu dan makin tajam membuat spekulasi.
Karena motif pembunuhan yang tidak diungkap oleh Polri. Lalu.
Baru saja ini yang ramai kan.
Penetapan Putri sebagai tersangka.
Dan lagi publik mengapresiasi dan percaya.
Polri akan mengungkap kasus ini dengan tuntas.
Saya kira seperti itu.
Iya, artinya spekulasi spekulasi ini berkembang banyak di lini masa.
Oleh suara-suara dari warganet.
Tidak berhenti sampai dengan penetapan tersangka.
Artinya ini masih akan terus hangat.
Diprediksi oleh Drone Emprit.
Sampai mereka mengetahui motif pembunuhan.
Salah satu hal yang paling disorot oleh publik itu tentang motif ya.
Ketidak atau keengganan polisi menyampaikan motif pembunuhan ini.
Membuat ruang spekulasi menjadi terbuka sangat lebar.
Karenanya kita melihat banyak sekali itu spekulasi spekulasi.
Tentang.
Sambo itu terlibat judi online.
Ada kekaisaran di dalam ini, di dalam Mabes Polri.
Tentang keterlibatan dengan Polri dan keterlibatannya dengan narkotika.
Lalu LGBT, human trafficking dan sebagainya dan sebagainya.
Hampir semua kejahatan-kejahatan itu tiba-tiba saja dilimpahkan kepada Polri.
Oleh publik saat ini.
Sebenarnya bukan oleh publik.
Oleh sebagian publik.
Kayak gitu. Dan ini menjadi gosip.
Ini menjadi perbincangan yang saya kira jadinya kalau dibiarkan menjadi lumrah dan ini berbahaya.
Spekulasi, gosip, apa pun itu namanya, kalau dibiarkan bisa jadi bola liar.
Jadi intinya ini rekomendasi yang harus atau patut didengarkan oleh Polri.
Agar ini tidak melebar ke mana mana begitu ya Mas Rizal.
Yaitu dengan mengungkapkan motif pembunuhan.
Ya, salah satunya itu yang diminta ya, yang diminta oleh publik.
Oke, di antara semua spekulasi ini terkait apa tadi disebutkan oleh Mas Rizal.
Ada judi online, ada kerajaan, dan lain sebagainya, banyak.
Di ranah yang lain sendiri, bagaimana institusi kepolisian yang juga terseret pastinya dalam kasus ini.
Bagaimana melihat apakah ini berdampak?
Pada citra dari institusi kepolisian kita?
Saya kira menjadi institusi paling disorot dalam satu bulan ini ya, di lini masa, di Twitter.
Terutama soal transparansi, soal profesionalitas, lalu juga tentang gosip-gosip itu ya.
Mafia atau kerajaan dalam institusi Polri itu banyak sekali dibicarakan oleh publik.
Sebenarnya pengaruh pengaruh negatif ini sampai-sampai ada kata.
Diksi Sambo itu mulai diasosiasikan dengan Polri.
Jadi Sambo ini menuju ramai digunakan publik untuk mengidentifikasi anggota Polri.
Yang kita tahu tentu itu cenderung mengarah ke sentimen negatif sih.
Jadi sedemikian kuatnya kasus ini sehingga juga menjadi pertaruhan.
Bagi Polri untuk memperbaiki atau untuk mengembalikan kepercayaan publik.
Dan ini sudah disampaikan oleh Kapolri kemarin, siang tadi.
Oke, sentimen negatif ini cukup berpengaruh terhadap citra kepolisian Republik Indonesia.
Apakah satu satunya yang bisa memperbaiki untuk mengembalikan tingkat kepercayaan dan kepuasan masyarakat?
Khususnya masyarakat dalam hal ini warganet ya di lini masa yang banyak ikut mengikuti dan juga berkomentar.
Adalah yaitu dengan mengungkap motif pembunuhan.
Atau ada hal lain?
Saya kira kalau kita lihat ini ya, kalau kita lihat flashback sebentar gitu.
Kepercayaan publik itu kembali ketika polisi mengungkapkan atau menetapkan tersangka.
Penetapan tersangka Brigadir E gitu.
Itu publik apresiasi. Oh oke, kok di sini Polri cukup profesional. ada harapan.
Penetapan tersangka Ferdy Sambo terlebih lagi itu langsung publik langsung mengapresiasi dan berharap.
Oke, ini Polri akan mampu menyelesaikan ini.
Saya kira dan begitu juga dengan penetapan tersangka Putri Sambo tadi siang.
Saya kira tentang harapan ini atau spekulasi spekulasi itu akan dijawab akan dengan sendirinya menjadi tidak.
Tidak dimakan gitu, tidak menjadi konsumsi publik ketika Polri mampu memberikan penjelasan yang rasional, yang logis tentang apa sebenarnya yang terjadi di dalam kasus pembunuhan Brigadir J ini.
Kepercayaan ini terus meningkat dan ini harus dibawa ke jadi menjadi terang benderang gitu ya, berbagai macam.
Berbagai macam kegelapan gitu dalam kasus ini.
Selain itu Mbak, Kapolri juga kan sudah tegaskan ingin adanya perbaikan di institusi Polri.
Agar Polri kembali menjadi kepercayaan publik dan bahwa Polri terbuka untuk diawasi termasuk oleh masyarakat.
Nah, sinyal Polri ini saya kira, sinyal dari Kapolri untuk Polri ini saya kira itu sangat penting untuk terus disampaikan ya.
Untuk dijawab oleh institusi Polri dengan terus menyampaikan fakta-fakta yang sebenarnya kayak gitu.
Jadi cara mengembalikan ininya, mengembalikan, saya kira mengembalikan kepercayaan fakta. Kalau spekulasi, gosip, ya jawabannya fakta.
Di mana-mana seperti itu kan. Iya.
Kita akan tunggu apakah Polri sendiri betul bisa mengembalikan kepercayaan.
Publik, ya kan, mengungkapkan kebenaran, fakta, memiliki keberanian, transparansi semuanya sesuai apa yang diinginkan masyarakat ya.
Karena sepertinya drama ini tidak akan berakhir pada hari ini, penetapan tersangka baru saja.
Ke depannya juga mungkin masih ada cerita cerita atau fakta fakta terbaru yang bisa terkuak dari kasus ini.
Terima kasih Mas Rizal Nova Mujahid sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.